Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 41 Tahun 2020 menghapus ketentuan tentang
Pembatasan jumlah penumpang di angkutan umum dan pribadi pada 8 Juni 2020. Langkah tersebut mengubah
Beberapa pasal dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 18 Tahun 2020 tentang pengendalian.
Transportasi dalam rangka pencegahan penyebaran COVID-19. Pada awalnya dalam pasal tersebut.
Kendaraan pribadi maupun kendaraan umum. Namun setelah pasal tersebut dihapuskan, saya ingin
Melihat dan mencoba sendiri bagaimana realisasinya di lapangan. Saya akan mencoba naik salah satu
Angkot mikrolet. Umumnya konfigurasi tempat duduk dari angkot mikrolet ini biasanya 6-4. Jika ingin
Harus menjaga jarak sebanyak 1 meter, sehingga secara ideal memang konfigurasi tempat duduknya ini baiknya 4-2 atau misalnya 3-2. Namun ini
Tentu sulit untuk dipraktekkan jika misalnya penumpangnya lebih padat. Ketua Organisasi
Angkutan Darat DKI Jakarta Shafruhan Sinulingga menyambut baik pelonggaran pembatasan sosial ini.
Karena bisa membantu memulihkan bisnis angkutan umum. Secara nasional, perusahaan-perusahaan yang
Tergabung di Organda telah merugi triliunan rupiah sejak PSBB diberlakukan.
Namun Shafruhan juga menyadari resiko besar yang mengintai.
Pertumbuhan COVID-19 ini kan masih.
Tinggi. Ya, dan ini juga tentunya kan punya dampak.
Sarana transportasi umum salah satu.
Pikirkan juga. Kita juga tidak mau artinya kita dituding sebagai salah satu sarana penyebaran COVID-19.
Sangat masif dan ini juga membahayakan.
Tapi di sisi yang lain,
Kita juga kan perlu.
Hidup berkembang kembali usaha ini.
Walaupun secara bertahap.
Pengamat transportasi Universitas
Katolik Soegijapranata Djoko Setijowarno.
Menilai penghapusan pembatasan penumpang.
Kurang bijak. Ia menyarankan
Ada konfigurasi tempat duduk yang jelas.
Agar penumpang bisa menjaga jarak fisik.
Di dalam kendaraan.
Jika kepadatan di dalam angkutan tidak bisa dihindari,
Maka perlu ada kesadaran dari pengguna.
Maupun pemilik kendaraan umum.
Kalau memang ada persyaratan.
Ya angkot itu mungkin.
Orang menggunakannya kita anjurkan.
Pakai baju lengan panjang.
Pakai sekalian masker pakai.
Face shield gitu ya. Nah, seperti itu.
Cuman kalau angkotnya Jaklingko mungkin.
Masih bisa ya, karena itu ada.
Pengawasan khusus, badan hukum, tapi kalau
Angkot yang pribadi itu yang agak susah.
Maka oleh sebab itu, ini
Kesempatan semua angkutan itu berbadan.
Hukum. Jadi mudah mengawasi.
Mudah melakukan pembinaan.
Hingga saat ini DKI Jakarta.
Masih menjadi zona merah penyebaran.
Kesehatan masih diperlukan, termasuk
Di sektor transportasi publik.
Andriawan Saputra, Jakarta.